Kamu ngapain di sini?
Kalian ngapain ke sini malam-malam?
Eh, jangan.
Selamat malam, Pak Dokter.
Ada perlu apa malam-malam?
Saya harus bicara dengan
Ada apa malam-malam kamu mau bicara sama aku?
Aku tuh nggak bisa tidur, dah, mikirin rencana pembongkaran makam besok.
Kamu mau ngebongkar makamnya Indira besok?
Aku nggak tahu deh, aku nggak bisa ngebayangin.
Gimana kalau ternyata yang di dalam situ adalah jasadnya Indira?
Bukan jasadnya Nafa.
Aku gak kuat untuk ngebayanginnya, Da.
Tapi aku tetap harus mencari tahu.
Apa yang sebenarnya terjadi.
Gimana kalau sekarang kita ke makamnya Indira?
Terus kita berdoa di sana.
Supaya perasaan kita jadi lebih tenang, Za.
Kamu ngapain malam-malam kayak gini ke makam?
Kamu takut sama hantu ya?
Eh, siapa yang takut?
Siapa yang takut sama hantu?
Aku tuh males justru kalau kamu nanti ngeliat hantu.
Kamu ketakutan malah peluk aku lagi.
Ih, aku tuh ya mendingan.
Aku meluk pohon kemboja daripada meluk kamu, tahu nggak?
Ya udah sekarang jadinya gimana?
yaudah kalau gitu aku ganti baju dulu ya
Indira, maafin aku.
Aku terpaksa ngelakuin ini sama kamu.
Aku gak mau kehilangan Riza.
Bahkan di dalam kubur pun.
Kamu gak boleh menghalangi aku untuk ngedapetin Riza.
Kalian ngapain ke sini malam-malam?
Jangan balik tanya ya.
Aku yang tanya sama kamu, kamu ngapain di sini malam-malam?
Jangan-jangan kamu sengaja mau menggagalkan.
Rencana pembongkaran makam besok kan?
Kamu pasti menyembunyikan sesuatu.
Jangan-jangan kamu sebenarnya emang Nafa ya?
Kamu tuh apa-apaan sih, Za?
Aku kan udah bilang berapa kali.
Aku itu Indira.
Aku bukan Nafa.
Kan besok kuburannya Nafa mau dibongkar.
Jadi aku ke sini buat doain dia.
Udahlah, jangan mengelak dengan banyak alasan.
Besok kebenaran akan terbongkar.
Dan kita akan tahu siapa kamu sebenarnya.
Aku kan Indira.
Ya udah kalau kamu nggak mau percaya sama aku.
Terserah kamu, Za.
Aida, udah, Aida, biarin aja.
Kok tiba-tiba Riza sama Aida bisa ada di sana?
Besok pasti semuanya akan kebongkar.
aduh ini udah berakhir
Aduh.
Apa yang harus aku lakukan apabila ternyata Indira yang berada di dalam makam ini?
Aku gak bisa membayangkan betapa hancurnya hatiku nanti.
Kalau emang Indira yang meninggal karena
Kecelakaan itu, Riza.
Pasti akan sangat terpukul.
Ya Allah, tolong kuatin Riza.
Sebentar lagi semuanya akan terbongkar.
Dan mereka akan segera tahu kalau aku adalah Nafa dan bukan Indira.
Semua impianku selama ini pasti akan hancur berantakan.
Aku harus memikirkan.
Langkah berikutnya.
Aku nggak boleh menyerah gitu aja.
Aku nggak boleh diem aja.
Kalau sampai hasilnya keluar sebelum aku mengaku.
Aku pasti akan benar-benar hancur.
Aku mengaku sekarang.
Apakah yang di dalam itu adalah jasadnya Indira?
Telah kami periksa.
Berdasarkan catatan kesehatan gigi yang Bapak berikan.
Tampaknya jasad ini memang milik
Nafa. Jadi yang

jadi jadi yang meninggal